Setiap multi event olahraga selalu memiliki maskot yang mewakili negara yang menjadi tuan rumah.
Tidak terkecuali di Asian Games 2018 yang digelar di Jakarta dan Palembang.
Nah, apakah masyarakat sudah tahu dan mengenal ketiga maskot Asian Games 2018?
Ini dia liputan dari koresponden CNN Indonesia Erlangga Wisnuaji di Palembang.
Asian Games di Jakarta dan Palembang telah secara resmi dibuka tanggal 18.
Bulan 8 tahun 2018.
Dan di pesta olahraga terbesar bangsa-bangsa Asia kali ini memiliki tiga maskot.
Yang diberi nama Bin Bin, Atung, dan Kakak.
Nah, sekarang saya akan bertanya kepada masyarakat di Palembang.
Apakah mereka tahu nama-nama dan diambil dari binatang apa saja?
Ketiga maskot Asian Games kali ini.
Mbak Yani tahu nggak maskot-maskot Asian Games ini?
Kurang lebih tahu.
Ini kalau nggak salah Atung ya.
Ini Bin Bin bukan sih? Bin Bin sama kakak.
Kalau dari binatang apa aja tahu nggak, Mbak?
Binatang apa ajanya sih tahu.
Ini rusa ya, bukan yang ini rusa, yang ini badak, yang ini burung cendrawasih.
Oke, terima kasih ya, Mbak.
Yang ini dia burung yang hijau ini lupa lah.
Kenal nggak maskot-maskot Asian Games ini, Mas?
Nggak tahu, Bang.
Satu pun nggak ada yang tahu, Mas?
Dari binatang apa aja tahu nggak, Mas?
Ini cendrawasih, badak, ini rusa bawean.
Mantap, cocok jadi volunteer berarti ya.
terima kasih mas
Pada kenal nggak maskot-maskot Asian Games?
Nggak kenal satu pun.
Kenal sih, tahu doang.
Siapa? Siapa yang kamu kenal siapa?
Nggak tahu namanya.
Nggak tahu namanya.
Ternyata masih banyak warga di Kota Palembang yang belum mengenal ketiga maskot Asian Games kali ini.
Sekarang saya akan kenalkan kepada Anda.
Maskot yang pertama namanya adalah Bin Bin, seekor burung cendrawasih berwarna kuning yang melambangkan strategi dalam Asian Games.
Bin Bin ini juga mengenakan rompi dengan motif asmat dari Papua.
Maskot yang kedua namanya adalah Atung, seekor rusa bawean yang melambangkan kecepatan.
Atung ini juga mengenakan sarung batik parang dengan motif tumpal dari Jakarta.
Maskot yang terakhir namanya adalah Kak.
Seekor badak bercula satu yang melambangkan kekuatan.
Kakak mengenakan songket dengan motif bunga khas dari Palembang.
Nama dari ketiga maskot Asian Games tadi diambil dari moto bangsa Indonesia, yaitu Bhinneka Tunggal Ika, yang artinya berbeda-beda tetapi tetap satu jua.
Erlangga Wisnuaji, Palembang.